Nah, sekarang kan kuotanya udah 2 banding 3.
Jadi soal permintaan aku gimana?
Permintaan apa sih?
Dia nanya boleh nggak dia ikutan ngojek di sini.
Aku jualan panas-panas siang hari aja yang beli sedikit.
Gak perlu kata-kata bapak kamu.
Kalau kata saya mah ya itu tadi.
Kamu bisa jualannya malam hari.
Waktu orang udah buka.
Cuy, gimana kalau aku ikutan ngojek aja, cuy?
Saya mah terserah Pur sama Ojak aja.
Ke Rawa Bebek 14 ya, Kang ya.
Sini aku aja yang ojek, cuy.
Pak Sofyan ngojek kagak?
Apa? Lupa berduit?
Iya, Bang Ojak. Ayo.
Sungguh tega kau padaku, Ani.
Pur, pur, pur, pur.
Lu gak lihat gue mau muter?
Kamu itu yang salah.
Mau muter nggak lihat-lihat.
Lu gak lihat gue lagi kesel?
Saya lihat kamu lagi kesel.
Tapi keselnya sama saya atau bukan?
Kenapa dia, Kang?
Gak tahu, Bang.
Mungkin dia lagi kesel.
nah kebetulan sui
Nah, kebetulan cuy.
Kebetulan apa lu?
Aku mau ikutan ojek sini boleh nggak?
Soal motor mah gampang, cuy.
Kalau gue sih terserah Ojak sama Tisna.
Kalau mereka yes, gue juga yes.
Ku. Stop, stop, stop, stop, stop.
Mau dijemput sekarang?
Saya udah janji mau jemput penumpang.
Makasih, Bang Ojak.
Eh, Pak Sopyan.
Ini duit udah lama udah kagak laku, Pak.
Bang Ojak ngeliat aja.
Lagi Pak Sofian masih nyimpen aja.
Aku mau nanya boleh nggak?
Kira-kira kalau aku ikutan ngojek sini boleh nggak?
Kalau gua sih.
Kalau gua sih.
Terserah Tisna mau Pur aja.
Ya kalau lo tahu jawaban gua, ngapain lo nanya?
Ya mana aku tahu.
Ya makanya jangan sok tau.
Kakak Tisna kenapa?
Nah, sekarang kan kuotanya udah.

Jadi soal permintaan aku gimana?
Permintaan apa sih?
Dia nanya boleh nggak dia ikutan ngojek di sini.
Nanti malam taraweh enggak?
Tarawih dong Kakak Tisna.
Memangnya kenapa, Kakak?
Kita taraweh bareng yuk.
Kalian tega sama temen sendiri.
Ini bukan masalah tega apa kagak tega.
Kita berdua harus minta persetujuan dulu dari Tisna.
Rika berangkat dulu ya, Kakak.
Gimana? Jangan.
Dong cuy.
Masa kalian tega ngeliat aku kelaparan?
Ya udah dah, John.
Tapi ingat ya.
Jangan asal nyerobot penumpang.
Lu nggak boleh antar jemput Ani.
Juga nggak boleh antar jemput Neng Rika.
Gitu doang syaratnya.
Itu mah buat aku kecil, cuy.
Aku boleh ngojek sekarang?